Seorang remaja berkebutuhan khusus dirundung oleh anak remaja berseragam sekolah di Cirebon pada Senin.
Meski sudah menangis, namun korban terus mendapatkan perlakuan kekerasan.
Bahkan pelaku sempat menginjak punggung korban.
Atas penganiayaan tersebut, korban saat ini mengalami trauma psikologis.
Tiga pelaku saat ini sudah ditangkap polisi.
Pelaku merupakan pelajar berusia 15 hingga 16 tahun.
Ketiganya masih menjalani pemeriksaan di unit PPA Mapolresta Cirebon untuk proses hukum lebih lanjut.
Kemudian kita juga mengamankan satu orang yang melakukan tindakan pemukulan atau mungkin tendangan kepada korban.
Kemudian satu orang juga yang diduga ikut terlibat dengan memvideokan adegan tersebut.
Pelaku dalam video tersebut dikenal berkelakuan tidak baik.
Pihak sekolah di mana pelaku belajar mengakui jika anak pelaku utama tersebut dikenal memiliki kelakuan kurang baik.
Selain sering bolos sekolah, yang bersangkutan juga sering melakukan perundungan terhadap siswa lainnya di kelas.
Rencana sanksi dari kita adalah pertama memberikan skorsing untuk siswa.
Yang kedua adalah pengembalian kepada orang tua.
Artinya bagi tersangka utama. Dikeluarin Dikeluarkan gitu. Dikeluarkan.
Jumat siang, pihak Dinas Pendidikan Jawa Barat juga melakukan pertemuan dengan pihak kepala sekolah SMK dan SMA di SMK Kedaung untuk melakukan pembinaan.
Dan membahas terkait pembentukan sekolah ramah anak di sekolah.
Mengingat sekolah ramah anak di Jawa Barat saat ini baru 28%.
SMA, SMK, dan SLB relatif untuk SMK ini baru 28,23%.
Sekolah ramah anaknya baru terbentuk.
Mudah-mudahan dengan terbentuknya sekolah ramah anak.
Jadi sekolah itu harus bukan hanya terkait dengan bersih, terus indah, aman, tapi juga harus inklusif.
Sementara kondisi korban saat ini cukup baik dan bisa kembali bersekolah di SLB Arjawinangun.
Meski demikian, KPAID Kabupaten Cirebon juga akan melakukan pendampingan.
Dan memeriksa kondisi psikologis terhadap korban.
Tim Liputan CNN.